Ya, pemirsa, masih bersama Insight, masalah status kewarganegaraan yang menimpa mantan Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral Arcandra Tahar.
Dan anggota Paskibraka Gloria Natapraja Amel hampir serupa namun tidak sama.
Dan untuk mengulasnya lebih dalam, saya telah bersama Satya Arinanto, Guru Besar Fakultas Hukum Universitas Indonesia.
Satya, terima kasih telah bergabung bersama Insight. Memang ini lagi hangat ya pembahasan mengenai dwi kewarganegaraan.
Ini kita selama 20 hari katanya memiliki menteri yang mungkin statusnya warga negara asing.
Mungkin ke kasus Archandra ini, dan ini bisa menjadikan salah satu contoh karena siapa tahu ada orang lain yang mungkin dalam posisi yang sama.
Pak Archandra sendiri katanya telah melakukan naturalisasi pada tahun 2002.
Ya, itu berarti sudah mengambil sumpah dan menjadi warga negara.
Amerika Serikat dan baru-baru ini diangkat sebagai seorang menteri dan katanya memiliki paspor Indonesia.
Jadi saat ini ya, walaupun sudah dicabut ya ininya kementeriannya istilahnya, bagaimana statusnya sebenarnya Pak Archandra ini?
Sekarang ini sebenarnya jadi stateless.
Iya, karena dia di Amerika itu ketentuannya kalau dia bisa berkewarganegaraan ganda, tapi kalau dia menjadi pejabat di negara lain.
Dia akan dianggap lepas gitu warga negara Amerika.
Nah, kasus ini bisa terjadi dan banyak sampai sekarang warga negara Indonesia yang ada di luar negeri yang mungkin karena perkawinan.
Atau apa mereka tinggal di luar negeri yang masih diam diam memang memelihara dalam tanda petik paspor Indonesia nya.
Karena itu mereka perlukan.
Nah, ini jadi statusnya stateless berarti tidak memiliki kewarganegaraan.
Tapi saya dengar kan dibantu oleh Kumham untuk proses.
Ini yang saya belum tahu sejauh mana.
Oke, sekarang saya mau tanya lebih ke bagaimana sebenarnya proses pencabutan kewarganegaraan itu.
Apakah setelah misalnya mengambil sumpah ini pada tahun 2012 kan?
Berarti otomatis sudah tidak lagi menjadi warga negara Indonesia atau harus ada proses hukum lebih lanjut yang dilakukan oleh hukum di Indonesia?
Yaitu membuat semacam SK bahwa mulai hari ini sudah tidak lagi berkewarganegaraan Indonesia.
Sampai saat itu belum.
Sampai saat dia mengajukan itu belum.
Jadi dia sebenarnya sudah hilang dengan sendirinya karena undang-undang itu sifatnya null and void.
Jadi dia langsung berlaku serta merta lah begitu.
Berlaku serta merta tanpa surat ekstra, tanpa ada keputusan lain sebagainya secara formal.
Lalu kalau apply baru dia ada prosesnya begitu.
Nah, kalau di pihak Amerikanya sendiri, apakah mengizinkan lah istilahnya kan warga negaranya menjadi stateless karena tidak jadi kan?
Dianulir posisinya sebagai menteri.
Ada prosedur yang saya dengar, tapi ini terutama yang berlaku untuk anak-anak Indonesia yang lahir di sana.
Kan dia sampai sekarang masih dianggap warga negara Amerika.
Misalnya orang tuanya studi atau apa, pokoknya lahirnya di Amerika.
Nah, katanya kalau mereka mau mencabut itu ada proses sampai ke pengadilan dan biayanya cukup mahal begitu ya.
Berapa puluh ribu US dollar begitu.
Itu yang sampai sekarang masih berlaku.
Jadi mereka mau melepas juga mikir-mikir yang itu.
Tapi kalau ini kan berbeda.
Ini kan melalui naturalisasi begitu.
Berarti kan hak dan kewajibannya sama seperti warga negara Amerika yang lain.
Walaupun filosofi undang-undang kewarganegaraan itu di seluruh dunia memang berusaha mencegah orang yang stateless itu begitu.
Jangan sampai orang menjadi stateless.
Tapi secara teknis sebenarnya kalau menurut saya dia sekarang stateless begitu.
Sebenarnya kan tidak.
Orang kan seharusnya tidak boleh dalam posisi stateless kan.
Harusnya nggak boleh.
Dan itu diantisipasi waktu kita menyusun undang-undang 12.
Itu juga diusahakan supaya itu bisa mengakomodir yang stateless.
Bahkan akhirnya mengakomodir kewarganegaraan ganda kan.
Nah, kalau misalnya sekarang Pak Archandranya ingin kembali ke Amerika Serikat, ini masih bisa dengan menggunakan paspor.
Nah, ini makanya ini kan saya belum tahu.
Maksudnya tercantumkan stateless itu kan apakah harus ada secara formal kewarganegaraannya di Amerika dicabut atau Yang saya tahu.
Yang anak karena lahir itu, karena lahir di sana yang asasnya ius soli kan dia berdasarkan tempat kelahiran.
Itu ada dia membuat prosedur dan dia ada pernyataan di pengadilan.
Tapi yang ini saya belum studi lebih lanjut yang untuk sudah dewasa kemudian naturalisasi berbeda.
Ini unik sekali ya kasusnya Pak. Satu melihat.
Ini bagaimana? Karena kan untuk misalnya sekarang stateless dan harus apply lagi.
Harus minta menjadi warga negara Indonesia.
Nah, itu kan juga ada undang-undangnya, ada prosedurnya.
Memerlukan waktu yang cukup panjang.
Kelihatannya mungkin dia akan diupayakan mungkin pakai prosedur yang lain saya kira.
Apa saya duga apa seperti para beberapa atlet waktu itu, pemain sepak bola itu kan ditolong begitu.
Walaupun dulu ada di masa Orde Baru itu seperti Ivana Lee.
Irfan Ali itu udah berkali-kali.
Berjasa buat Indonesia, statusnya warga negaranya lama sekali waktu itu untuk bisa dapat WNI.
Ya, tapi kan prosesnya kan lama, tidak mungkin 1-2 minggu atau 1-2 bulan kan biasanya kan.
Sekarang undang-undang baru kan.
Kalau dulu Ivana Lee kan masih Undang-Undang 62 tahun 58 begitu.
Tapi ada prosedur yang tidak cepat memang begitu.
Kecuali ada peraturan pelaksanaan khusus yang dibuat atau mungkin ada pertimbangan khusus.
Nah, ini kan sebagai ahli ya dalam dui kewarganegaraan.
Profesor, bagaimana melihatnya jalan keluar tapi yang juga tidak mengundang pertanyaan dan juga tidak melanggar hukum?
Bagaimana memberikan kewarganegaraan sebagai seorang yang stateless.
Ini kan bukan atlet atau bukan.
Istilahnya kalau kasus kasus tertentu dan jasanya segala macam itu sudah terbukti.
Tapi ini kan orang yang dianggap jadi menteri tapi kemudian dipertanyakan sehingga dicabut posisinya itu dan belum ada ininya lah track.
Policy-nya diarahkan ke ini apa kelahiran saja.
Dia kan lahir di sini.
Jadi ada memang filosofinya Undang-Undang Kewarganegaraan Indonesia itu sejak pertama kali Indonesia merdeka, yaitu Undang-Undang Nomor 3 tahun 46.
Itu dasarnya ius soli juga kita sebenarnya.
Karena di undang-undang yang pertama tentang kewarganegaraan tadi, itu rumusannya yang dimaksud dengan warga negara Indonesia ialah orang asli dalam daerah negara Republik Indonesia.
Jadi artinya iusoli dia.
Dan itu kelihatannya tetap dipertahankan.
Dan sekarang tadi karena semangatnya waktu itu saya mengikuti pembentukannya supaya jangan ada orang yang stateless.
Itu dia diupayakan asas kedua asas itu dioptimalkan lah.
Baik Ius Soli maupun Tapi kan pengetahuan ini diketahui kan oleh misalnya orang-orang Indonesia yang tinggal di luar negeri bahwa.
Pada saat mereka memiliki istilahnya paspor negara itu.
Itu kan berarti sudah berpindah.
Memang itu kan memang suatu pilihan juga.
Jadi waktu itu memang.
Tapi ini cukup jelas pengetahuan ini kebanyakan dimiliki atau tidak?
Nah, ini yang saya nggak tahu.
Ada masalahnya banyak versi ya di media sosial ya.
Katanya beliau waktu itu khusus sudah bilang.
Tapi katanya udah nggak apa-apa katanya gitu ya.
Nah, ini apa benar apa enggak versinya saya nggak tahu begitu.
Kita tidak terlalu mempermasalahkan itu.
Misalnya kan kalau memang sudah mengambil sumpah atau menjadi warga negara itu otomatis hilang.
Ikut kegiatan militer aja hilang.
Waktu itu kan makanya waktu Undang Undang 12 itu sedang dibuat.
Kebetulan waktu itu saya juga ikut membantu Undang-Undang 12 2006.
Itu saya mengidentifikasi ada beberapa permasalahan yang waktu itu saya anggap abu-abu.
Misalnya warga negara kita yang menjadi permanent resident di Singapura.
Itu kan dia juga wajib pada usia tertentu itu ikut latihan semacam wajib militer begitu.
Yang mana menurut undang-undang kita itu menghilangkan kewarganegaraan.
Tapi menurut Singapura enggak, itu wajib.
Hanya untuk permanent resident, bukan untuk citizen begitu.
Nah, itu juga abu-abu begitu waktu itu gimana begitu.
Jadi harus dicari solusinya yang seperti itu.
Dan juga adalah banyaklah penduduk kita yang di perbatasan sampai sekarang itu dengan Papua Nugini.
Itu yang paling tidak 3.000 sampai 10.000 orang yang tiap hari itu nggak jelas juga statusnya itu di antara.
Biasanya apa yang harus dilakukan bagi seorang warga negara Indonesia tinggal di luar negeri setelah mereka menjadi warga negara itu?
Apakah ada kewajiban untuk melaporkan misalnya ke kedutaan di sana bahwa statusnya sudah berubah dan lain sebagainya? Ini yang saya
Kan ada semacam daftar ya.
Lapor saja sih.
Lapor itu lapor paspornya yang Indonesia.
Atau sekedar dia lapor misalnya student atau siapa pun pegawai supaya nanti kalau ada apa-apa yang hal-hal yang tidak diinginkan.
Kalau dia sakit atau dia meninggal itu bisa dilacak dia tinggal di mana.
Tapi setahu saya sampai sekarang kewajiban itu pun tidak banyak yang melaksanakan.
Mahasiswa saya tahu juga banyak yang di Australia itu yang saya tanya udah pernah lapor.
Nggak tahu juga di mana.
Mungkin juga perlu ada sosialisasi.
Mungkin ada anggapan bahwa oh kalau masih walaupun sudah warga negara tapi kalau masih bisa pegang paspor Indonesia.
Masuk ke Indonesia menggunakan paspor Indonesia.
Tapi ke luar negeri menggunakan paspor lain.
Itu makanya gray area-nya di situ.
Makanya sekarang saya pikir mungkin di masa depan itu tidak bisa lagi.
Karena sekarang kan.
Sistemnya semua sudah online dan setahu.
Waktu itu belum.
Sekarang memang sudah mulai yang dengan chip itu mungkin tidak bisa lagi seperti itu.
Tapi belum semua kan juga di Indonesia.
Belum semua orang paspornya dengan sistem yang paling baru itu belum semua.
Tapi ke depannya mungkin dengan adanya globalisasi dan setahu saya juga kalau sekarang ke Amerika Serikat.
Ini semuanya sudah online dan itu sudah kelihatan.
Pergerakan itu di mana dan lain sebagainya.
ini mungkin ini
Kecuali ada peraturan yang memungkinkan kewarganegaraan ganda nanti begitu.
Jadi saat ini stateless, tapi stateless ini bukan suatu situasi yang diperbolehkan secara.
Undang-undang kita juga sebenarnya mau menghindari.
Dia mau menolong mungkin.
Kelihatannya di.
Bantu dan kemarin lihat di berita beliau menghadap presiden.
Berarti mungkin beliau masih diminta mengabdi di tanah air.
Kita harus tunggu ya kira-kira jalan keluarnya seperti apa.
Tapi kita istirahat sebentar, Pak.
Sate, karena masih ada kasus lagi yang kita bisa bicarakan ya.
Kali ini mengenai dui kewarganegaraan tapi anak di bawah umur.
Pembahasan mengenai permasalahan status kewarganegaraan di Indonesia kita akan lanjutkan.
Sesaat lagi tetaplah bersama Insight. Ya, Indonesia tidak menganut sistem kewarganegaraan ganda.
Lumpur hingga anak itu berusia 18 tahun. Kita kembali lanjutkan pembahasannya. Saya masih ditemani oleh Satya Arinanto, Guru Besar Fakultas Hukum Universitas Indonesia.
Pak Satya, ini kasusnya sebenarnya lucu, bisa bersamaan.
Kewarganegaraan ini.
Nah, kali ini untuk anak di bawah usia umur.
Ibunya seorang Indonesia, warga negara Indonesia.
Bapaknya seorang Perancis.
Dan ini dikatakan bahwa ya kalau ingin menjadi paskibraka harus warga negara Indonesia dan lain sebagainya.
Bagaimana Pak Satya melihat ini?
Karena kita sejak tahun dua ribu.
Dan ini melalui perjuangan yang begitu panjang dari banyak sekali warga negara Indonesia.
Yang ternyata kawin campur itu karena masalah ius sanguinis itu.
Mereka anak anaknya itu harus memilih satu.
Tapi sekarang diperbolehkan.
Bagaimana Anda melihat kasus ini?
Kebetulan dulu saya ikut membantu penyusunan RUU itu.
Termasuk juga waktu itu ada sekelompok ibu-ibu yang masuk.
Dalam organisasi namanya KPC Melati.
Singkatan keluarga perkawinan campur melalui tangan ibu.
Nah, kebetulan koordinatornya itu dulu mahasiswa saya di program Magister Notariat UI gitu.
Sekarang tinggal di Bristol di Inggris.
Nah, dia minta bantuan saya untuk ikut juga mengkampanyekan itu.
Karena ada masalah-masalah dari perkawinan campur.
Akhirnya disetujui bahwa dalam undang-undang itu ada warga negara ganda terbatas.
Sampai umur 21 dia harus menentukan.
Gitu. 21 ya, bukan 18 tahun. Antara.
Jadi kalau untuk yang kasus Gloria itu sebenarnya dia masih boleh.
Karena dia belum menentukan dia.
Dia belum Dan dia usianya belum, dia usianya katanya 17 tahun.
Ya, kan dia lahir 2000, tahun 2000 ya. 2000, ya.
Lahirnya, jadi sekitar 16 lah umurnya ya.
Masuk 17 mungkin.
Nah, itu belum, dia belum menentukan nanti sekitar 18 dan batasnya 21.
Oke, nah seharusnya masalah Gloria tidak dipermasalahkan menurut.
enggak enggak masalah
Dari awal dia harusnya secara legal, secara hukum bisa diperbolehkan menjadi anggota paskibraka.
Tapi katanya paspor yang dimilikinya itu adalah paspor warga negara Prancis.
Karena mau nggak mau karena ayahnya kan Perancis gitu loh.
Jadi kan bukan kemauan dia.
Tapi dia kemudian kan menulis surat ke presiden katanya.
Bahwa dia ingin jadi warga negara Indonesia.
Bahkan kemarin Menpora katanya mau memberikan kewarganegaraan Indonesia.
Kalau setelah Paskibraka ini selesai begitu.
Tapi sebenarnya dia secara hukum warga negara Indonesia juga.
masih warga negara indonesia
Karena boleh memiliki kewarganegaraan ganda.
Sampai dia memilih pada usia sampai umur 21 itu maksimal, ya, 21 tahun.
Dan pas saat memilih itu nanti ada semacam apakah SK atau.
Nah, ini yang belum jelas sampai sekarang.
Mekanismenya gitu.
Itu dan itu yang sekarang.
Saya memilih dari jadi.
Itu yang sekarang pengen juga dihilangkan batasnya itu gitu loh.
Teman-teman yang diaspora itu pengennya nggak terbatas.
Karena rugi kalau dibatasi itu begitu loh.
Dengan status yang kalau mereka tidak terbatas itu.
Mereka bisa sekolah misalnya di negara orang tuanya itu.
Mungkin dengan SPP lebih murah, tuition fee-nya.
Karena dia dianggap warga negara masih begitu.
Nah, kasus ini juga ada yang mengatakan bahwa.
Dia kan lahirnya.
dia hampir tujuh tahun

Sementara undang undangnya baru keluar tahun 2006 dan tidak berlaku surut.
Berarti sewaktu undang-undang itu keluar dia sudah berusia 6 tahun.
Sementara undang-undang ini berlaku untuk anak yang 5 tahun.
Nggak bisa, tapi mau berlaku yang mana?
Karena undang-undang lama udah nggak berlaku.
Jadi dia tetap berlaku yang baru.
undang undang terakhir kan enam puluh dua tahun lima puluh delapan
Ya, karena kalau tidak salah Yusril Ihza Mahendra kan mempertanyakan ini.
Sebenarnya dia masih warga negara Perancis.
Karena waktu dia lahir undang-undang itu belum keluar pada tahun.
Jadi istilahnya tidak berlaku untuk dia.
Tapi berlaku untuk orang orang yang usianya lebih muda.
Ya, tapi nggak bisa kalau kita pakai argumentasi.
Karena sekarang undang-undangnya udah nggak berlaku lagi.
Yang diperdebatkan itu yang 62 tahun 58 itu udah nggak berlaku lagi undang-undangnya.
Yang berlaku sekarang ya nomor 12 tahun 2006 itu.
Dwi kewarganegaraan ini berarti bagi anak-anak di bawah umur atau yang di bawah 21 tahun itu mereka boleh memiliki dua paspor.
Sementara, ya boleh.
Sampai umur itu saja.
Terus nanti dia harus menentukan begitu.
Nah, mekanisme penentuannya itu kembali lagi saya tanyakan.
Kapan caranya dan kepada siapa?
Ada, itu dengan Kementerian Hukum dan HAM itu.
Nanti dia menyatakan setia kepada pemerintah Republik Indonesia begitu.
Rumusannya kurang lebih mirip dengan.
undang undang enam puluh dua tahun lima puluh delapan
Tapi dalam prakteknya ini.
Banyak yang sudah lewat, mereka juga belum anu begitu.
Belum menentukan dan masih galau juga begitu.
Karena mereka pengennya itu nggak dibatasi.
Anu gitu loh.
Dan juga belum ada tindakan tegas dari kita.
Untuk mengeksekusi itu begitu.
Oke, ini kan semua undang-undang ya. Iya.
Monitoringnya itu seperti apa, dan implementasinya seperti apa?
Sampai saat ini Pak Satya melihat.
Jadi sehingga masih begitu banyak ya loophole.
Atau ketidakpastian, ketidaktahuan.
Sehingga ya kalau mau istilahnya.
Kalau memang tidak.
Ini karena ketahuan saja.
Karena dalam posisi misalnya.
Di mana sebagai menteri harus warga negara Indonesia.
Ternyata kalau menjadi paskibraka juga harus warga negara.
Tapi secara keseluruhannya sampai saat ini.
Belum pernah ada yang ditindak karena memiliki kewarganegaraan ganda kan?
Ya memang belum.
Dan tadi itu masih diam-diam yang saya bilang tadi.
paspor indonesia masih
Paspor Indonesia masih disimpan.
Karena saya tahu juga beberapa teman saya yang menikah di Eropa.
Dengan warga negara sana juga.
Dia bilang paspornya masih terus.
Dan diperpanjang terus.
Dan bisa terus diperpanjang.
Jadi sebenarnya undang-undang ini juga sulit untuk dimonitor.
Diimplementasi dan.
Agak sulit memang.
Mungkin itu ya tantangan.
Ke depannya mungkin harus kita lihat.
Kemenkumham dan Kemlu itu dua.
Karena yang menjaga perbatasan.
Baik orang memiliki paspor maupun.
Pintu gerbang kan paling tidak melibatkan dua instansi itu.
Masalahnya memang nanti ada RUU mengenai masalah.
Dwi kewarganegaraan ini.
Sudah perlu ya.
Apalagi kita dengan banyak sekali jumlah diaspora yang ada di negara-negara lain.
Dan ini harus menjadi perhatian lah.
Harus jadi prioritas ya.
Kita istirahat sebentar.
Tapi kita akan lanjutkan.
Memang kasus Archandra Thahar dan Gloria Natapraja Amel.
Dijadikan momentum DPR.
Nanti untuk merevisi Undang-Undang Kewarganegaraan.
Pembahasannya kita akan lanjutkan.
Setelah informasi berikut.
Tetaplah bersama Insight.
Ya, Anda masih bersama Insight.
Kasus Archandra Thahar dan Gloria Natapraja Amel.
Dijadikan momentum DPR.
Untuk merevisi Undang Undang Nomor 12 Tahun 2006.
Tentang kewarganegaraan.
Nah, Ketua DPR.
Mengatakan ada peluang.
Revisi Undang-Undang Kewarganegaraan itu.
Menjadi program legislasi nasional.
Prioritas tahun ini.
Sementara itu Wakil Ketua DPR.
Menilai Indonesia itu menganut asas kewarganegaraan.
Tunggal diaspora dan orang yang bersekolah.
Di luar negeri, punya kontrak.
Kepada bangsa untuk selalu cinta tanah air.
Taufik menegaskan DPR akan menggelar.
Rapat pimpinan terkait prolegnas.
Termasuk membahas revisi Undang-Undang Kewarganegaraan.
Ya, dan sejauh mana revisi atas Undang-Undang Kewarganegaraan.
Kita lanjutkan perbincangan bersama Satya Arinanto.
Guru Besar Fakultas Hukum dari UI.
Dan telah hadir juga bersama kita di studio.
Juga Pak Satya.
Kita tanyakan langsung ya.
Kepada Anda yang sudah lumayan berkecimpungan di luar negeri.
Yang tanggapan Anda terhadap kasus ini?
Menarik juga ya.
Kalau kita lihat sebetulnya bukan hanya cuma isu tentang kedwinegaraan.
Tapi juga kontribusinya yang lebih penting gitu.
Jadi sebetulnya ini momen yang menarik banget untuk membicarakan.
What can diaspora Indonesia di luar negeri bisa kontribusi kembali ke Indonesia.
Nah, Anda bagian dari diaspora itu.
Seberapa penting bagi Anda dan teman-teman yang tinggalnya di luar negeri?
Itu bisa memiliki dua warga negara.
I think akan membantu sekali gitu.
Terutama untuk generasi yang the second generation.
Yang setelah tahun 60 kan ada generasi pertama.
Yang sebetulnya adalah contribute banget ke Indonesia.
Sebetulnya orang Indonesia di luar negeri itu lebih Indonesia daripada orang Indonesia.
Karena waktu mereka keluar sering kali mereka masih retain culture-nya ya.
Nah, generasinya saya adalah generasi yang sudah berbisnis.
Generasi yang sudah building up significant connection gitu.
Dan kerinduannya tetap gitu untuk kembali ke Indonesia untuk membangun lagi.
Tapi sebenarnya kan kita bisa tinggal di luar negeri dan hidup lumayan begitu lama.
Dan tidak harus menjadi warga negara asing.
Nah, selama ini kira-kira menjadi warga negara asing itu.
Apa alasan utamanya dan juga apa keuntungannya menjadi warga negara asing itu?
Karena saya juga sendiri cukup lama tinggal di luar negeri.
Dan kalau statusnya sebenarnya.
Sudah permanent residence.
Kita memiliki semua hak tanggung jawab.
Kecuali untuk misalnya voting atau ikut pemilu dan lain sebagainya.
Jadi apa kira-kira yang diinginkan dengan menjadi memiliki kedua warga negara ini?
Mungkin juga banyak juga yang ingin bermain di politik.
Dan untuk itu mereka harus meninggalkan salah satu warga negaranya kan ya.
Dan karena Indonesia tidak boleh punya dua gitu.
Dan kedua juga mungkin orang Indonesia yang sering traveling globally.
Membuat mudah sekali gitu.
Misalnya ke Eropa, ke Amerika.
Ke mana-mana tuh aksesnya gampang banget gitu.
Sedangkan kalau misalnya paspor Indonesia.
Seringkali untuk proses approvalnya bisa 4 minggu.
Dan itu untuk global traveler.
Traveler, untuk businessman juga agak susah gitu.
Juga kadang-kadang ada yang merit gitu.
Mixed marriage gitu dengan orang local Australia.
Jadi mesti dua gateway ya.
Jadi lebih ke masalah practicality ya.
Dan tidak ada kaitannya mungkin dengan.
Nasionalisme atau kurangnya kecintaan ini.
Mungkin saya tanya kepada Pak Satya.
Karena kita Indonesia tidak seperti negara-negara lain.
Memang harus warga negaraan itu tunggal ya.
Ini kan karena kita memiliki sejarah yang unik ya.
Kenapa ini dipertahankan?
Menurut Pak Satya, asal usul kenapa kita sebagai
Banyak negara sekarang mereka memperbolehkan warga negara dua atau tiga ya.
Kenapa Indonesia perlu mempertahankan?
Ini yang masih jadi perdebatan.
Karena kalau saya pelajari.
Baik itu yang berkembang di Eropa.
Ya, maupun di beberapa negara lain.
Ada pandangan yang ingin mempertahankan warga negara tunggal itu.
Biasanya dipakai alasan security.
Ya, itu yang salah.
Contohnya untuk apa keamanannya?
Ya banyak lah, termasuk.
Banyak contoh kalau.
Ada konflik kepentingan antara dua negara itu.
Ini pihak yang keberatan ya.
Pihak yang keberatan.
Atau misalnya dua negara itu berperang begitu.
Nanti dia loyalitasnya ke mana dan lain-lain begitu.
Itu yang sekarang berkembang.
Yang pihak yang kontra terhadap hal itu gitu.
Kalau masalah nasionalisme dan lain sebagainya.
Menurut Anda masih relevan atau penting sebagai negara Indonesia?
Memperjuangkan lah istilahnya.
itu salah satunya
Tetapi itu di beberapa negara Eropa itu dianggap ya.
Memperjuangkan nasionalisme itu juga bisa.
Dengan kewarganegaraan ganda begitu.
Tadi disebut Pak Iwan itu tadi begitu.
Itu pandangan yang pro tadi begitu.
Nah, Pak Iwan, kira-kira ini.
Seberapa sulit bagi seorang Indonesia misalnya.
Di luar negeri.
Sehingga ya haruslah.
Memiliki paling tidak warga negara tempat itu dan.
Tetap juga membantu banget ya.
Misalnya pada skala tertentu bisnis.
Bahwa orang lokal, misalnya saya tinggal di Australia kan ya.
Daripada seorang yang foreigner gitu.
Jadi mereka akan bangga and.
Tapi nggak membuat kita luntur untuk cinta Indonesia lah.
Kayaknya orang Indonesia tuh masih tetap di mana pun berada.
Pergi pun juga tetap kumpulnya dengan Kampung Indonesia.
Yang saya lihat kan ada tiga generasi sebetulnya yang di luar negeri ya.
Yang keluar tahun 60-an gitu.
Nah, mereka keluar karena ketakutan gitu.
Tapi sebetulnya mereka aset bagi bangsa kita.
Tradisi budaya, dancing, semua itu.
Yang keluar mungkin karena masih agak rasa takut gitu ya.
Karena mereka udah building wealth.
Sebetulnya adalah yang the new generation.
Mereka sebetulnya juga a transition generation.
Mereka tidak melihat bahwa tinggal di luar negeri itu penting.
Malah kebanyakan mau pulang ke Indonesia.
Ini kan pulang ke Indonesia dan berkontribusi terhadap Indonesia.
Setahu Anda berapa banyak orang yang diaspora yang memang sudah.
Atau orang Indonesia akhirnya sudah memiliki warga negara di tempat mereka tinggal.
Amerika atau Australia, tapi juga masih memegang paspor Indonesia itu.
Ini sebuah tren.
Juga atau sebuah kebiasaan yang Anda lihat?
Setahu saya kalau yang.
Jaga-jaga begitu.
Setahu saya kebanyakan tuh masih tetap pegang Indonesian passport gitu ya.
Jadi kalau mereka bisa dapat PR, mereka akan tetap ambil itu.
Tapi bagi yang mungkin sudah mulai ada tren sedikit.
Mereka akhirnya memilih salah satu atau citizenship di negara Australia atau di luar negeri.
Contohnya, kalau seandainya mereka sudah punya anak kan.
Anaknya mau nggak mau tetap citizenship-nya di negara misalnya Australia atau Amerika.
Jadi convenient aspect dan merasa safety juga kadang-kadang.
Kalau mereka ke negara-negara yang agak rawan and they feel like they are being protected gitu ya.
So it's a trend, tapi menurut saya.
Tapi mereka mungkin masih memegang dan memperpanjang paspor Indonesia nya untuk menjaga jaga itu.
Pemahaman terhadap bahwa Indonesia itu sebenarnya tidak boleh memiliki warga negara ganda ini.
Ada gitu sebenarnya.
Saya rasa semua orang Indonesia tahu kalau Indonesia tidak bisa punya dua warga negara.
Tapi masih lebih baik mungkin mengambil resiko untuk itu karena takut kehilangan warga negara Indonesia.
Karena tetap aja masih sering pulang ke Indonesia gitu.
Kampungnya ya tetap di Indonesia walaupun sudah 20-30 tahun di luar.
Jadi ini menarik sebenarnya kan this is not a criminal issue istilahnya lah Pak.
Satya, kalau memang nanti direvisi, poin-poin apa saja yang harus direvisi?
Supaya tidak ada masalah konflik batin yang kegalauan ini pada diaspora Indonesia.
Ya, waktu itu saya memang diminta teman-teman Indonesian Diaspora Network.
Itu mulai tahun lalu itu untuk coba di studi dulu.
Ini lagi saya pelajari.
Jadi menyusun semacam naskah akademik gitu.
Cost and benefitnya apa segala macam ya.
Waktu itu kita diadakan mengikuti roadshow di lima kota.
Di Amerika, bertemu dengan teman-teman diaspora di sana gitu ya.
Mereka menyatakan itu tadi, tetap cinta Indonesia, berkontribusi.
Tiap tahun banyak sekali remitansi yang masuk, uang Indonesia dari TKI aja itu sudah besar, padahal belum yang lain.
Kira-kira kan mungkin sekarang sekitar 6 sampai 10 juta diaspora kita di luar negeri.
Ya lumayan itu ya, dari jumlah penduduk yang 250 juta itu kan.
Seper 25-nya dari luar negeri.
Dan potensinya cukup besar.
Jadi sejauh mana itu bisa diakomodir.
Memang dalam prolegnas itu sudah ada daftar yang terkait ini apa rencana perubahan Undang-Undang 12 tahun 2006.
Jadi di situ perubahan.
Jadi bukan RUU baru, bukan.
Tapi bisa juga kalau yang dirubah terlalu banyak, secara teknis perundang undangan ya harus bikin RUU baru.
Itu kita belum tahu.
Karena waktu itu Pak Menkumham mengatakan paling cepat itu baru bisa dibahas 2017.
Waktu itu. Makanya tahun ini.
Ya, mungkin dengan adanya kasus ini bisa dipercepat dan dijadikan prioritas.
Kemarin anggota DPR tadi pagi juga saya lihat di televisi lain mengatakan ya di samping dia bilang keberatan-keberatan itu dia bilang tahun ini udah penuh jadwal RUU begitu.
Sampai akhir sidang Desember itu.
Jadi paling cepat juga tahun depan begitu.
Kalau memang disetujui oleh yang lain.
Baik, ini masih pembahasannya masih terus bergulir ya.
Kita istirahat sebentar juga Pak Iwan.
Tapi kita lanjutkan pembahasan mengenai revisi Undang-Undang Kewarganegaraan.
Sesaat lagi tetaplah bersama Insight.
Iya, masih dalam Insight.
Bagaimana undang-undang mengatur status kewarganegaraan yang telah dilepaskan dan mungkinkah untuk memperolehnya kembali?
Kita lanjutkan perbincangan ditemani oleh Satya Rinanto, Guru Besar Fakultas Hukum dari Universitas Indonesia.
Dan juga Iwan Sunito, Global Advisor Diaspora Indonesia.
Iwan sudah lebih dari 30 tahun ya tinggalnya di luar negeri, di Australia.
Tapi pengen setelah begitu lama luar negeri untuk.
Mengabdi kembali ke Indonesia atau lebih nyaman sebenarnya tinggal di luar negeri?
Kita mulai Crown Group gitu.
Kita mulai kembali ke Indonesia 2013, 3 tahun lalu.
Waktu itu juga kita mulai start dengan kantor kita.
Sekarang kita udah mulai buying land for development.
Bukan cuma Indonesia kembali ke Indonesia.
Tapi juga the big big company yang betul-betul yang super big. Yang
Misalnya yang di Jepang dan China.
Dan typically dari Asia yang sudah reach top end di negara mereka.
Yang mereka melihat bahwa to grow bigger.
Mereka harus keluar gitu.
Salah satunya destinationnya Australia.
Kedua adalah Indonesia.
Indonesia dengan populasi 250 juta.
Dan lain sebagainya.
Tapi anak-anak Iwan sendiri bagaimana?
Mereka warga negara apa?
Jadi secara natural mereka yang akan milih sendiri.
Yang gede udah Australian citizen gitu.
Tapi sekolah di Amerika sekarang, yang dua masih di sana.
Rata-rata ada keinginan untuk misalnya kembali ke.
Atau bekerja di Indonesia dan atau menjadi
Anak karena lahir di sana, mungkin yang the first boy masih bisa bahasa Indonesia.
Mungkin ada kesempatan dia bisa traveling.
Tapi yang kedua dan ketiga, terutama yang ketiga ini tren.
Sebetulnya tren di seluruh keluarga Indonesia kita.
Jadi dia sudah sangat mengidentifikasi diri sebagai mungkin anak global.
Kalau mau menjadi warga negara Indonesia ini kan cukup rumit juga ya.
Harus minimum 5 tahun berturut-turut tinggal di Indonesia.
Atau 10 tahun dengan tidak berturut-turut.
Satya, saya juga tahu banyak sekali misalnya orang asing yang begitu lama tinggal di Indonesia.
Tapi susah sekali untuk mendapatkan kewarganegaraan Indonesia.
Walaupun mereka menginginkannya.
Ini apa yang Pak Satya lihat dalam undang undang kita untuk menjadi warga negara Indonesia?
Termasuk bagi orang-orang yang dulu pernah orang Indonesia tapi ingin kembali menjadi warga negara.
Nah, kemarin itu memang yang bergema di kalangan teman-teman diaspora yang di Amerika.
Itu tema besarnya adalah bagaimana mempertahankan kewarganegaraan Indonesia, orang yang aslinya warga negara Indonesia.
Mudah-mudahan jadi nanti revisi undang-undang kewarganegaraan ini juga kelihatannya akan berdasarkan itu.
Jadi bukan orang asing itu dijadikan warga Indonesia.
Kan ketakutan, jadi sebetulnya ini dari aspek security mudah-mudahan memberikan sedikit kejelasan dan mengurangi kekhawatiran.
Bahwa yang nanti bisa berkeluarga.
Kewarganegaraan ganda adalah yang memang aslinya orang warga negara Indonesia.
Saya kira kalau itu kan Pak Iwan termasuk begitu.
Jadi bukan yang orang asing tadi yang.
Yang tadi memang itu ada macam-macam sih.
Nah, ini juga karena misalnya sudah 20-30 tahun tinggal di Indonesia.
Dan mereka juga sudah tidak punya hubungan lagi lah istilahnya.
Keluarganya semua ada di sini.
Kawin dengan orang Indonesia.
Apa perlunya juga kita menyusah nyusahkan lah istilahnya.
Kalau saya nggak setuju sih.
Tapi itu kan policy di peraturan gitu masalahnya.
Kalau saya nggak setuju dengan kebijakan itu.
Idealnya apalagi yang harus diubah menurut Pak Satya?
dan kepada siapa warga negara ganda ini bisa diberikan
Mungkin kalau dia ada jasa kan.
Seperti atlet itu.
Yang kemarin atlet sepak bola dan sebagainya kan bisa dibantu begitu.
Nah, saya pikir orang-orang yang lama tinggal juga seperti itu.
Apalagi tadi diaspora kan bicara pertama soal kontribusi.
Nah, itu tiap tahun juga mereka punya kontribusi uang yang dikirim ke.
Keluarga di sini cukup besar loh, setahu saya gitu.
Itu cukup signifikan jumlahnya.
Dan itu sangat membantu juga untuk perekonomian kita yang sekarang ini.
Pak Iwan sendiri melihat kira kira kalau bisa direvisi poin poin apa yang bisa sangat membantu.
Dan juga ya mungkin anak anak Pak Iwan supaya lebih ingin mungkin berkontribusi membangun tanah air Indonesia.
Mungkin prosesnya mungkin diberi seperti.
Nomor satu dulu diberi permanent resident.
Sehingga seperti di Australia, jadi bridging dan they can do anything.
Berbisnis, segalanya punya hak yang sama.
Kecuali mungkin ekses-ekses tertentu.
Setelah itu memberikan fasilitas untuk jadi citizen Indonesia kembali gitu.
Tapi juga itu juga nggak mudah juga bagi global businessman atau global traveler kan.
Karena untuk mereka harus tinggal di Indonesia 5 tahun juga susah.
Jadi menurut saya mungkin ada exception to the rule.
Dan apalagi sekarang kita pingin banget orang Indonesia.
Dari luar negeri semua kembali ke Indonesia ya.
Membawa dunia ke Indonesia dan dunia juga ke, sorry, Indonesia ke dunia gitu.
Asal usul kenapa Indonesia itu menganut yang ius sanguinis itu.
Bukan menganut ius solis itu apa menurut?
awalnya ius solis
awalnya ius solis
Kan tadi yang undang-undang enggak, sekarang itu saya pikir dua-duanya itu mix itu.
Sekarang make sekarang ini.
Yang penting itu tadi.
Waktu itu semangatnya jangan sampai orang.
yang penting itu tadi waktu itu semangatnya jangan sampai orang orang yang menggunakan itu

Tapi waktu itu belum ada wacana yang terbatas, belum.
Waktu awal menyusun itu loh.
Baru setelah ada waktu terbatas, oke dibuka tapi masih terbatas.
Nah, sekarang pengennya yang batas atasnya itu dimundurkan atau tidak ada gitu.
Memang ada upaya-upaya yang akan ditempuh katanya.
Apa nanti diuji materi di MK, di Mahkamah Konstitusi atau bagaimana.
Atau ikut perubahan ini aja.
Jadi nggak usah ke MK begitu.
Perubahan ini nanti dirubah.
Kita sekarang melihat tren ya dunia.
Apalagi ketakutan terhadap ini kalau di Amerika Serikat pemilunya kan mereka maunya justru membatas-batasi.
Kalau perlu ya para yang ilegal dipulangkan.
Sementara jumlah imigran itu dikurangi.
Dan kita juga lihat ya, di tren tren di negara itu memang mereka sangat ketat terhadap bordernya.
Nah, masalah kewarganegaraan ini secara.
Ini kan masalah politik juga ya.
Bagaimana ya ke depannya?
Karena kita bagian dari ASEAN Economic Community sekarang.
Dan ini juga harus ada semacam persamaan persepsi antara kita.
Sementara itu juga dengan ASEAN Economic Community orang bisa datang keluar masuk dengan bebas.
Mengambil pekerjaan atau mencari pekerjaan di Indonesia dan kebalikannya.
Jadi idealnya itu seperti apa?
Kita bikin semacam European Union yang Schengen di mana semua orang Eropa.
Itu salah satu.
Dan juga mungkin yang alternatif dari Pak Iwan ini juga bagus, yang mungkin balik lagi ke PR dulu.
Permanent resident dulu.
Baru nanti itu.
Jadi nggak langsung warga negara.
Karena kan yang dipermasalahkan itu selalu misalnya begini.
Dia bisa jadi presiden enggak?
Bisa jadi menteri nggak gitu.
Kalau dual citizenship bisa ikut pemilu enggak gitu.
Termasuk kemarin muncul isu katanya.
Nanti dia bisa menggelapkan pajak katanya.
Ya dia akan milih pajak di negara yang lebih rendah taxnya katanya.
Jadi macam-macam itu kemarin, ini yang saya dengar waktu dialog di televisi yang lain ya.
Saya karena mengikuti jadi saya catat.
Termasuk ketakutan kan yang sudah tinggal di luar negeri hidupnya lebih enak.
Uangnya lebih banyak.
Dia lebih kaya.
Jadi dia bisa memborong properti di sini katanya.
Nanti Jadi ada ketakutan-ketakutan semacam itu.
Ya, itu ada.
Kemarin saya nyatet soalnya di televisi lain ya.
Nggak usah saya sebutkan.
Tapi ada, jadi nanti bagaimana pengaturannya dalam undang undang itu.
Belum lagi misalnya kan sekarang ada ancaman ISIS dan lain sebagainya.
Ini menurut Anda bagaimana ini melihat?
Kemarin itu begini.
Solusinya pertama, kita berlakukan kalau boleh itu terbatas.
Tapi nanti begini.
Kita harus mapping dulu.
Sebetulnya negara mana yang paling banyak diasporanya.
Jadi nggak dengan semua negara.
Jadi pilih-pilih ya.
Misalnya Australia kan banyak sekali misalnya diaspora Indonesia.
Gitu.
Mungkin bukan negara-negara yang ada ISIS itu begitu yang aman lah quote and quote selama ini.
Itu kita buka dulu secara bertahap begitu.
Walaupun sampai sekarang juga masalah ya.
Misalnya orang yang pulang dari setelah ikut ISIS dan ini dipertanyakan kembali kan.
Walaupun mekanismenya masih yang undang-undang kewarganegaraan sekarang terpaksa begitu.
Tapi yang jelas undang-undang sekarang tidak cukup ya untuk memecahkan kasus masalah kewarganegaraan ini.
Sampai yang 21 aja.
Sampai umur 21 itu.
Dan toh pada praktisnya banyak orang yang diaspora yang akhirnya juga memiliki paspor ganda karena lebih alasan practical.
Dan Indonesia sendiri juga tidak bisa.
Dan masih bisa diperpanjang permasalahannya.
Kan kalau mau.
Dan tidak bisa.
Mengimplementasi undang-undang itu sendiri.
Ya, dari KBRI di sana bagaimana caranya supaya kalau nggak bisa diperpanjang kan.
Mestinya kan kalau mereka bisa ya bukan salah mereka juga.
Mereka walaupun ilegal kan.
Dan revisi undang-undang ini Pak Satya melihat bahwa diaspora juga diajak untuk memberikan masukannya.
Karena di antaranya karena tiap presiden atau wapres berkunjung luar negeri selalu ada.
Tuntutan-tuntutan dari mereka kan mereka diundang.
Baik, dan sekarang juga tren untuk kawin campur juga.
Sesuatu yang sudah mulai biasa.
Terima kasih banyak Pak Satya dan juga Pak Iwan atas insight-nya.
Kita banyak belajar ya mengenai masalah ini.
Dan memang Indonesia hingga sekarang menganut sistem warga negara tunggal.
Nah, sejumlah kalangan, terutama diaspora Indonesia yang tinggal di luar negeri, kita telah mendengarkan menginginkan.
Adanya revisi terhadap undang-undang kewarganegaraan karena kewarganegaraan ganda tidak mempengaruhi rasa nasionalisme atau mengurangi kontribusi dari mereka.
Sementara sebagian pihak lainnya masih menganggap kewarganegaraan ganda dapat memicu konflik kepentingan dan menilai kesetiaan pada negara tidak dapat dibagi.
Tadi ada elemen keamanan juga yang disebutkan.
Ya, demikian Insight kali ini. Saksikan kembali Insight besok bersama saya Desi Anwar.
Sampai jumpa dan bye bye.